Kita kembali ke Ibu Kota. Aliansi BEM Seluruh Indonesia.
Hari ini kembali berunjuk rasa menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Di kawasan Patung Kuda, Medan Merdeka.
Sekitar pukul 1.30 siang, masa pengunjuk rasa mulai mendatangi kawasan Patung Kuda.
Di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta.
Seperti aksi sebelumnya, massa kali ini juga menyuarakan penolakan.
Terhadap rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Hingga pukul 3 sore, massa yang berkumpul sebanyak sekitar 500 orang.
Dan masa ini mengaku dari gabungan Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia.
Serta beberapa elemen lainnya.
Hingga kini aksi masih berjalan aman dan kondusif.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Iwan Hermawan di kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Iwan, bagaimana kondisi terkini di sana?
Apakah kemudian aksi ini masih berjalan kondusif atau seperti apa? Ya baik, terima kasih Mevri, dan memang sampai saat ini situasi di sini adalah baru saja.
Yang tadinya berunjuk rasa, mereka mencari tempat untuk berteduh yang lebih aman dan nyaman begitu. Dan memang sampai saat ini jumlah mahasiswa yang melakukan aksi unjuk rasa tidak berubah dari jam 1 tadi, yaitu sekitar 500 orang dan tidak ada penambahan lagi. Dan yang patut kami hargai dari aksi mahasiswa ini adalah mereka melakukan semacam pengamanan dari aksi mereka.
Jadi selain di tengah-tengah kumpulan mahasiswa itu,
Mereka juga membentuk lingkaran untuk mencegah adanya penyusupan.
Dari provokator-provokator yang tidak diinginkan.
Yang bisa mengacaukan jalannya aksi demonstrasi.
Dan dapat kami laporkan juga sebenarnya tadi mahasiswa sudah melakukan komunikasi.
Dengan pihak istana, dan dari pihak istana diwakili oleh staf khusus.
Milenial Presiden yaitu Aminuddin Ma'ruf.
Dan tadi sekitar berapa menit yang lalu Aminuddin Ma'ruf itu menemui para pengunjuk rasa.
Namun kami sendiri belum mendapatkan informasi tentang apa kesepakatan antara kedua belah pihak.
Antara mahasiswa dengan pihak istana ataupun hasil mediasinya tersebut.
Dan janjinya nanti mahasiswa akan melakukan jumpa pers kepada kami.
Untuk menjelaskan apa saja nanti yang hasil kesepakatan mereka dengan pihak istana begitu.
Dan tadi juga selain aksi unjuk rasa dari mahasiswa.
Di sini juga ada aksi unjuk rasa dari elemen lain.
Yaitu dari Serikat Masyarakat Miskin Indonesia.
Dan namun sampai saat ini aksi mereka sudah berakhir.
dan mereka sudah pulang ke tempat masing masing
Jadi sampai saat ini hanya ada dari elemen mahasiswa saja yang melakukan aksi unjuk rasa.
Dan sampai saat ini ada elemen mahasiswa lainnya yang mendatangi gedung.
Mendatangi kawasan Patung Kuda ini.
Jumlahnya ada sekitar 50 sampai dengan 100 orang.
Kami sendiri belum, karena ini baru datang, kami sendiri belum mengetahui.
Apakah mereka dari elemen mahasiswa BEM.
Seluruh Indonesia ataupun bukan begitu.
Dan situasinya sampai saat ini masih kondusif, aman.
Dan karena dijaga oleh pihak mahasiswa sendiri.
Dan pihak kepolisian sendiri untuk di kawasan istana sendiri.
Menurunkan sekitar 8.000 personel dari total 18.000 personel yang diturunkan.
Aparat TNI dan Polri dan gabungan lainnya.
Untuk mengamankan seluruh ibu kota dari aksi-aksi demo ini.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, Iwan Hermawan.
Yang melaporkan bersama dengan fotojurnalis CNN Indonesia,
Di kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Selamat melanjutkan tugas Anda.